Gue salah banget.
Andin ngeliat gue sama perempuan lain di hotel.
Karena gue lagi stres juga di rumah.
Gue lagi ada masalah sama temen-temen band gue.
Pokoknya sekarang gue hancur banget.
Dan Mbak minta sama kamu untuk jawab jujur.
soal ucapan terakhir
Elsa ini sebenarnya ke mana sih?
Masa dari tadi lama banget sampai sini?
Bukti pelunasan biaya rumah sakit dan juga obat-obatan.
Ini taruh di meja aja.
Boleh dibantu pelan-pelan ya.
Kalau kamu bilang ke mereka.
Tuh kan bener.
Pasti Mbak Andin mau nanya soal ini.
Nambah masalah aja sih.
Bener kamu ngomong sama gitu sama mereka?
Kamu memutarbalikkan fakta.
Mbak gak pernah hamil.
Kalau misalkan kamu yang hamil anaknya Roy.
Mbak gak suka.
Mbak bener-bener gak suka kamu menjelekkan nama baik Mbak seperti ini.
Apalagi kamu cerita ke mereka.
Kamu aja gak kenal.
Dan kamu seharusnya.
Sebagai adik Mbak.
Menjaga nama baik Mbak.
Bukan menjatuhkan Mbak seperti ini.
Mbak Andin beneran marah.
Oke, gue harus tenang.
Minta maaf karena udah ngomong gitu ke Michelle.
Oke, gue salah.
Dan satu lagi yang perlu lo inget, Mbak.
Ini bukan sepenuhnya salah gue.
Karena selama ini Nino itu selalu beranggapan kalau lo itu selingkuh dan.
dan hamil anak roy
Jadi ya gue kasih tahu aja misal kayak gitu.
Kenapa?
Andin ada di sini ya?
Apa yang mereka omongin?
Itu, Pak. Istri Bapak ada di sana. Mari saya antar ke sana, Pak.
Nggak usah, biar saya sendiri aja.
Nanti saya balik ke kamar dengan istri saya.
Baik, Pak, kalau begitu saya permisi.
Makasih. Ya.
Mbak memang gak punya bukti ya, Elsa.
Nindi juga udah meninggal.
Harga diri. Dan Mbak bersumpah kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh. Dan satu hal lagi, pasti kebenaran.
Mbak ngeliat atau Mbak ngedengar kamu menjelekan nama baik Mbak?
Mbak nggak akan segan-segan untuk bawa kasus ini ke polisi ya?
Karena sudah mencemarkan nama baik.
Duh, posisi gue gak aman nih.
Mbak Andin sama Al kan udah baikan.
Kalau Mbak Andin cerita ke Al soal anaknya.
Terus Al percaya.
Dan bakalan kebongkar semuanya.
Sejak kapan ya Nino di sini?
Apa dia denger semua yang gue obrolin sama Mbak Andin?
Kalau dia sama sekali nggak pernah selingkuh.
Kalau anak itu bukan anaknya Roy.
Anak itu anak aku.
Eh, gak mungkin lah.
Gak mungkin anaknya Mbak Andin itu anak kamu juga.
Sekarang kamu dengerin aku ya, sayang.
Mbak Andin gak mau ngakuin perbuatannya karena dia malu.
Temen-temennya Al itu udah tahu.
Kamu tuh ngapain sih masih ngurusin soal kayak gini juga?
Kamu kan udah gak ada hubungan apa-apa sama Mbak Andin.
Masa mau kayak gini terus?
Apa benar yang Elsa katakan?
Aku harus tahu.
Aku harus tahu apa benar anak itu bukan anak aku.
Masalah satu belum selesai.
Ini malah nambah lagi.
Kenapa satu persatu masalah jadi nongol semua lagi sih?
Udah yuk, balik lagi ke kamar.
Semuanya sudah saya kerjakan, Pak.
Sesuai yang Bapak minta.
Ya, bagus. Terima kasih banyak ya.
Mama hari ini mau ngadain perayaan kecil-kecilan di rumah.
Masakannya ibu ini emang bener-bener ya.
Dari aromanya aja itu kayak.
Masakan Master Chef udah pokoknya ini.
di sendoknya ya
Mumpung Kiki inget.
Kiki mau ngomong sesuatu sama ibu.
Ya itulah pokoknya, Bu.
Gini loh, Bu.
Nanti kalau bubuk sama Reina.
Misalnya nanti malam kalau ada hujan, angin, petir, badai.
Tolong Renanya tuh dikekepin, Bu.
Jangan sampai lepas.
Kalau sampai Reina itu.
Delosep lagi di tengah-tengahnya.
Mas Al sama Mbak Andin.
Kapan Bu Aladinnya jadi?
Saya ketiduran semalam.
Nah, masalahnya itu, Bu.
Nah, Kiki mohon dengan sangat.
Demi kelancaran dan kesuksesan hadirnya Aladin ke dunia ini.
Kiki mohon kepada ibu.
Kekepin Reina bagaimanapun caranya.
Bu, biar dia nggak delusup-delusup lagi Bu.
Tante, aku udah sampai di depan nih.
Ki, nanti kalau ayam panggangnya sudah matang di oven, kamu keluarin taruh di sini ya.
Atur yang rapi.
Michelle sudah datang.
Just bersihin dulu.
Nah, duduk, duduk, duduk, duduk.
Cus ambil pelan dulu.
Andin sama El kan baru menikah.
Masa punya anak segede gini?
Kamu tuh kepo banget ya.
Dia itu anak adopsinya Al.
Ngapain Al adopsi anak?
Iya, nggak apa-apa. Saya lagi mau bersihin. Nggak apa-apa.
untung gak ada yang nangkap
Mbak Michelle maaf ya sekali lagi ya.
eh kita ke belakang dulu yuk
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok ada nama Andin?
Gak mungkin aku bilang ke Tante Rosa.
Kalau aku sama Angga lagi jalanin penyelidikan kasus pembunuhannya Roy.
Jangan sampai Michi bilang yang sebenarnya.
Gini Tante, saya lagi beres-beres rumah, tepatnya di gudang.
Terus saya nggak sengaja ketemu DVD-nya Roy.
Jadi saya ke sini mau kasih ke Al.
Isinya.
Boleh lihat.
Tante kangen sekali sama Roy.
Tante boleh ya nonton lihat isinya.
Sorry sebelumnya, Din.
Apa kamu pernah hamil dengan Roy?
Michi dan Angga selama ini mengira aku hamil sama Roy.
Apa Mas Al juga berpikir gitu?
Mungkin aku harus tanya soal ini sama Mas Al.
Aku gak mau ada kesalahpahaman dan kebohongan terus.
Papa harap kamu baik baik aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pa, maafin aku ya, aku lupa ngabarin Papa.
Aku baik-baik aja kok.
Papa senang kalau kamu baik baik aja.
Aku sudah mencabut gugatan cerai aku.
Ya, aku harap ini adalah keputusan yang terbaik ya.
Untuk membahagiakan Rena.
Papa percaya, Nak.
Selama niat kamu baik.
Allah pasti akan berkenan.
Ya, amin amin. Makasih ya, Pak.
Kamu jaga kesehatan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, semoga Tante Rosa gak ke-trigger nonton ini.
Hari ini gue ketemu sama.
Gue ketemu sama perempuan cantik banget.
Roy lagi cerita soal pertemuan pertamanya dengan Andin.
Jadi hari ini gue lagi bahagia banget, banget, banget, banget, banget.
Karena gue bisa ajak Andin first date.
Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Dia putusin gue.
Dan Andin ngeliat gue selingkuh sama perempuan.
Gue salah banget.
Andin ngeliat gue sama perempuan lain di hotel.
Ya, gue ngelakuin itu.
Karena gue lagi stres juga di rumah.
Gue lagi ada masalah sama temen-temen band gue.
Pokoknya sekarang gue hancur banget.
Padahal kamu kalau di depan mama.
Kamu selalu tersenyum.
Ibu macam apa mama?
Tante bukan ibu yang baik.
Tante gak pernah tahu kalau Roy lagi sedih.
Pernah ngedampingin pada saat Roy sedang stres.
Tante salah, Michi.
Enggak, tante gak salah.
Tante gak boleh nyalahin diri tante sendiri.
Tante mending sekarang istirahat aja ya.
Gak usah ditonton lagi di video.
Biar Michi bantu.
Michi gimana sih di video pakai cara jatuh lagi?
Nyokapnya Al kan jadi trigger sekarang.
Jadi Bu Andin udah pulang ke rumah ya, Pak?
Saya ikut senang, Pak.
Pantesan tadi saya lihat Bapak senang banget ya di ruangan Bapak.

Al, lu bisa nggak buru-buru pulang ke rumah?
Nyokap lu kambuh sekarang.
Jadi gini, Michi kan body feedingnya Roy.
Nyokap lo gak sengaja ngeliat terus malah pengen nonton.
Nyokap lo jadi sedih sekarang.
Gak tega gue.
Gue ke sana sekarang ya.
Ren, lebih cepat ya.
Itu tadi di depan ada temennya.
Lu tau kagak sih?
Nggak ngerti lah, Mbak.
Kan Kiki orang tahu ketemu.
Menurut gue sih.
Pasti juga lebih gantengan.
Jauh banget daripada Mas Dulguku sayang.
Pasti Mas Dulku lah yang pemenangnya lah.
Kalau masalah ganteng lah.
Daripada gibahin gue.
Mendingan bikin minum untuk Tante Rosa.
Itu jauh lebih baik.
Bukan di sini, di atas orangnya.
Pegel leher gue.
Itu makan malamnya udah mau siap.
Bikin minum untuk Tante Rosa.
Tante Rosa kena serangan panik.
Cus, Oma kenapa?
Rena ketemu omanya nanti dulu ya.
Bisa lebih cepat?
Bentar dong, sabar dong, Mas.
Bentar.
tadah tadah tadah
Ini minumnya buat Ibu Rosa ya Mas Jerapa ya, aku nitip ya.
Jerapah leher yang panjang.
Ini kakinya yang panjang.
Nama gue Angga, bukan Jerapah.
Kalau Bu Rosa begini.
Tante sedih sekali, Michi.
Andai tante bisa membeli ruang untuk Roy bercerita.
Pasti dia gak akan seperti itu.
Dia gak akan menyakiti perempuan yang sebenarnya dia cinta.
Tante gak boleh nyalahin diri tante sendiri.
Tante harus bisa berdamai dengan masa lalu.
Andai tante bisa memutar waktu kembali.

andai tante bisa memutar waktunya kembali
tante akan jagain roy

Gak usah dibahas lagi ya.
Biar lebih tenang ya. Sini bantu dong. Minum pelan-pelan, Tante.
jadi patah dong
You.
Ini salah mama Al.
This is my fault. Salah mama.
Mama gak kasih perhatian lebih ke Roy.
Mama terlalu sibuk.
Jadi Roy lampiaskan.
Dengan menyakiti Andin.
It's my fault. Ini salah mama.
Gak usah mikirin yang sudah berlalu.
Udah lewat, Ma.
Udah lewat semuanya.
Mama harus tenang sekarang supaya Roy juga tenang di sana.
This is my fault.
I miss him so.
Gak ada yang salah di sini.
Gak ada yang salah.
Mama gak salah.
kalau begitu aku sama michi balik aja ya
Biar nyokap lu bisa istirahat, Tante.
istirahatkan tuh ya
Aku makan di ya.

Cabut gugatan cerai.
Wah, alhamdulillah, syukur kalau gitu ya, Pak.
Aku ingat waktu itu kamu bilang ada kesalahan Al yang sangat fatal.
Ya, sebenarnya Papa udah gak mau bahas soal ini, Ma.
Tapi ya kamu harus tahu sih.
Karena papa nggak suka sekali menyimpan rahasia di keluarga ini.
Jadi waktu persidangan kasus Andin.
Ternyata Al membayar saksi untuk memberikan kesaksian palsu untuk bisa memberatkan Andin.
Tapi ya udahlah.
Andin sudah bisa memaafkan Al.
Kita juga harus berusaha untuk bisa memaafkan Al.
Ma, aku minta kamu jangan kasih tau Elsa soal masalah ini ya.
Dan akhirnya Nino lagi-lagi ikut campur dalam urusan rumah tangganya Andi dan Al.
Teddy bear aku namanya.
Karena lihat video adiknya.
Sekarang Oma ada di mana, sayang?
Aku mau lihat Oma.
Yuk, Mama juga pengen lihat.
Gue ke kamar mama dulu.
Mama mau bikin dinner.
Tapi gak jadi.
Malah suasana hati mama berantakan.
Karena dia sudah nyakitin kamu.
Sekarang ya. Minum obatnya dulu tapi. Mama istirahat.
Mata dulu sebentar ya.
mama sudah senang
mama sudah senang
jangan kelihatan masalah lu lagi ya
mama sudah senang
Aku
Gue
Gak bisa bayangin.
Sesedih dan sehancur.
Mama kalau sampai.
Tahu Andin adalah.
mama sudah senang
Kasus Roy.
Ma, udah deh, Ma.
Mama gak perlu minta.
Maaf. Gak ada yang.
mama sudah senang
Maafin.
Mama istirahat ya.
Oma tidur ya. Aku.
Oma.
Tidak menarik.
Cocok.
mama sudah senang
mama sudah senang
Aku
oh udah deh ma
Aku.

Aku
kau lupa permintaan via whatsapp dari aku bro